Almarhum Ciputra punya andil dalam pengembangan permukiman di Surabaya Barat.
Untuk mengurangi konsentrasi kepadatan di tengah kota.
Awalnya Surabaya hanya berkembang di kanan kiri kali atau Sungai Mas.
Kemudian Surabaya berkembang ke arah timur dan barat.
Pengembang almarhum Ciputra juga melengkapi permukiman di Surabaya Barat.
Dengan sarana penunjang seperti institusi pendidikan dan pusat perbelanjaan.
Pengajar Arsitektur dan Perencanaan Wilayah Kota Universitas Kristen Petra Surabaya,
Beni Purbantanu, mengatakan perumahan milik almarhum Ciputra
Mengakselerasi perkembangan tata kota Surabaya.
Yang menarik adalah bahwa di Surabaya Barat pernah sedikit.
Menurut pengamatan saya pertumbuhannya agak tersendat.
Tersendat maksudnya geliatnya nggak cukup cepat.
Karena salah satu kebutuhan dasar.
Sebuah permukiman adalah ketersediaan air bersih.
Masuknya Citraland agaknya juga ikut menyumbang penyediaan pengolahan air bersih.
Bagi wilayah Surabaya Barat.
Sehingga kemudian dengan ketersediaan pengolahan air bersih.
Di kawasan Citraland.
Pelan-pelan geliat Surabaya Barat mulai menjadi tumbuh dengan baik itu.
Di balik kemegahan wilayah Surabaya Barat,
Ada polemik terkait Waduk Sepat di Kelurahan Lidah Kulon,
Kecamatan Lakarsantri.
Hingga kini warga masih mempersoalkan Waduk Sepat sebagai obyek tukar guling.
Antara pemerintah Kota Surabaya dengan PT Ciputra Surya.
Waduk Sepat diklaim sebagai aset pemerintah kota Surabaya.
Keterangan dalam surat hak guna bangunan yang
Dikeluarkan Dinas Pertanahan.
Menyebut Waduk Sepat sebagai pekarangan.
Selain itu, ada pelanggaran terhadap keputusan Presiden nomor 32 tahun 1999.
Tentang Kawasan Lindung dan Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2007.
Tentang penataan ruang kota Surabaya.
Menyebutkan bahwa segala yang disebut sebagai waduk.
Danau, telaga, bosem merupakan kawasan lindung.
Harapan kami tentu bersama warga.
Waduk tersebut bisa kemudian diakses kembali.
Oleh seluruh warga Kota Surabaya.
Dan bisa waduk tersebut dijadikan sebagai kawasan lindung.
Sehingga menjadi serapan air.
Menjadi tadah air.
Yang mana wilayah Surabaya Barat saat ini juga semakin menjamur ya.
Gedung-gedung pencakar langit tentu juga harus ditopang.
Dengan kawasan-kawasan terbuka hijau lainnya.
Yang kemudian salah satunya yang menurut kami harus dipertahankan adalah Waduk Sepat itu sendiri.
Upaya hukum terhadap Waduk Sepat masih terus dilakukan.
Seperti mengajukan gugatan citizen lawsuit dan gugatan lainnya. Kansa Tamarindora, Gancar Wicaksono, Surabaya.